Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan memastikan diri maju menjadi calon presiden di Pilpres mendatang.
Di tengah persiapan, Senin siang Zulkifli berkunjung ke Masjid Rahmat yang merupakan masjid paling tua di Surabaya.
Setelah Prabowo, kini giliran Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan yang memastikan dirinya maju sebagai calon presiden.
Usai melaksanakan sholat zuhur berjamaah, Zulkifli menyempatkan diri untuk memanjatkan doa di sebuah ruangan.
Di dalam masjid peninggalan Sunan Ampel ini untuk kelancaran hajatnya maju di Pilpres mendatang.
Zulkifli Hasan menyatakan pihaknya saat ini tengah membentuk koalisi yang dinamakan Koalisi Nasional.
Partai yang berkoalisi masih dalam tahap penjajakan dan akan segera diumumkan pasca pilkada serentak.
Zulkifli Hasan berada di Jawa Timur untuk melakukan safari kebangsaan selama 12 hari.
Termasuk menghadiri kegiatan pemenangan pasangan calon nomor urut 1 Khofifah dan Emil Dardak dalam Pilkada Jawa Timur.
Kalau PAN kan sudah mengusulkan capresnya Zulkifli Hasan.
Tapi kami menyadari harus koalisi kan, karena PAN cuma 9% kurang.
Jadi koalisi, kalau koalisi tentu nanti bicara dengan teman-teman koalisi ya.
Ini lagi dibangun koalisi, ya, belum ada pembicaraan final, tetapi kita bangun koalisi yang saya beri judul Koalisi Nasional.
Koalisi yang berkualitas.
Koalisi yang saling menghormati.
Koalisi yang based on national interest.
Jangan saling menghujat, ya, merah putih kita jahit, kita perkuat persatuan.